Di tengah panasnya skandal korupsi yang menjerat mantan Perdana Menteri Malaysia Najib Razak, sorotan media dan masyarakat Malaysia.
Tertuju pada sang istri yaitu Rosmah Mansor.
Gaya hidup mewah dan glamor Rosmah disebut-sebut mengeruk pundi-pundi uang dengan angka fantastis.
Nama Rosmah Mansor, istri mantan Perdana Menteri Najib Razak, sontak menjadi perbincangan panas di Malaysia.
Skandal korupsi yang menjerat suaminya membuat media dan netizen Malaysia mengaitkannya dengan gaya hidup super mewah Rosmah.
Tak hanya barang-barang mewah dengan harga fantastis, perubahan wajah Rosmah dari tahun ke tahun disebut-sebut karena operasi plastik yang berlebihan.
Media dan netizen Malaysia menyebut wajah Rosmah kian menyeramkan.
Seorang dokter kecantikan di Singapura bernama Siu Tak Pun ikut berkomentar di media sosialnya dengan menyebut bahwa
Bentuk wajah Rosmah yang terlihat aneh saat ini akibat berbagai tindakan estetika yang pernah dilakukannya di masa lalu.
Berbagai foto yang menunjukkan perubahan bentuk wajah Rosmah dulu dan sekarang pun beredar viral di media sosial.
Tak hanya dihujat netizen, Putri Rosmah dari pernikahan pertamanya, Azrin Ahmad, mengungkapkan berbagai keburukan Rosmah di akun Instagramnya.
Salah satunya tindakan bedah medis sang ibu.
Azrin menulis seringnya dokter kecantikan berkunjung ke rumahnya.
Bahkan, Azrin juga mengungkapkan hubungan orang tuanya di mana Najib merupakan suami yang takut pada istri.
Dalam unggahannya, Azrin menulis bahwa Najib selalu menuruti permintaan Rosmah.
Dian Tejakartini, CNN Indonesia.
Bocoran dokumen tagihan kartu kredit Rosmah Mansor sempat beredar setelah didapat Wall Street Journal.
Juta dolar Amerika atau hampir 80 miliar rupiah di kurun waktu 2008 sampai dengan 2015.
Tapi ini bukan kali pertama di mana Wall Street Journal memberitakan dokumen perbankan Rosmah.
Karena sebelumnya Wall Street Journal juga sempat memberitakan gaya hidup Rosmah di Eropa yang sangat mewah, yaitu sebesar 13 miliar rupiah.
Disinyalir dilakukan menggunakan kartu kredit Najib yang dituding berasal dari dana lembaga investasi pemerintah 1MDB.
Kemudian pastinya Anda penasaran.
Kira-kira dari tadi ngomongin barang-barang mewah, kira-kira barang mewah apa saja yang dimiliki oleh Rosmah Mansor, istri dari mantan Perdana Menteri Malaysia Najib Razak?
Saya nggak mungkin membedah semuanya ya, detail secara spesifik satu persatu.
Tapi kira-kira saya akan berikan gambaran kira-kira barang-barang mewah apa saja sih.
Kita mulai dari koleksi tas mewah dari Rosma terlebih dahulu.
Kalau tadi sudah disebutkan sebanyak 284 ini kotak disita dari tiga.
Pavilion atau tiga apartemen mewah yang berlokasi di Kuala Lumpur, Malaysia.
Isinya tas-tas dengan merek atau branded-branded yang luar biasa harganya.
Seperti misalnya ada Louis Vuitton, kemudian juga ada Hermes.
Ini total koleksinya mencapai 140 miliar rupiah atau sekitar 10 juta US dollar.
Oke, kalau misalnya publik juga sempat dibuat heboh.
Misalnya Anda juga mengikuti bagaimana perkembangan berita di Malaysia.
Yang menyatakan bahwa beberapa waktu yang lalu Rosmah juga bahkan sempat melengkapi salah satu koleksi dari tas mewahnya.
Dengan membeli ini Birkin, sebuah Birkin Hermes sebesar harganya.
Coba saya lihat ya contekannya.
Karena ini angkanya besar sekali, saya juga sampai keblinger sama angkanya ya.
Miliar rupiah, hampir 2,2 miliar rupiah untuk satu tas Hermes Birkin.
Melalui sistem lelang yang ada di Hong Kong.
pada tahun dua ribu lima belas
Meski hal ini kemudian dibantah oleh pihak Rosmah.
Seperti yang dikutip dari New York Times.
Bahwa seorang broker tas memperkirakan bahwa koleksi tas dari Rosmah.
Koleksi Hermes Rosma ini bernilai total yaitu tadi sudah saya sebutkan.
Miliar rupiah atau 10 taksirannya 10 juta US.
Kayaknya saya 2,5%-nya juga nggak sanggup ya.
Untuk beli tas kayaknya untuk seharga itu ya.
Kita akan lihat berikut ya.
Kita ada juga koleksi jam tangan mewah.
Yang dimiliki oleh Rosmah.
Ini jam-jam tangan yang kelas-kelas wahid gitu ya.
Saya bahkan juga.
Saya juga buka.
Mungkin Anda juga beberapa masih apa ya?
Masih belum terlalu familiar dengan merek-merek ya.
Tapi kita lihat harganya luar biasa.
Ada beberapa yang dimiliki.
Kalau tadi juga ada gambarnya ditemukan di beberapa sudut pavilion.
Ada koleksi jam tangannya.
Harganya 1,3 miliar rupiah.
Kemudian 892 juta rupiah.
Bahkan ada salah satu koleksi jam tangan yang dimiliki.
Atau dipunyai oleh Rosma itu.
Harganya ditaksir hampir dengan 5,4 miliar rupiah.
Jadi jangan bangga kalau misalnya punya barang-barang mewah.
Atau mungkin kalau di Indonesia kan lagi trennya kan endorse-an ya.
Mungkin ini juga endorsement apa?
Mungkin aja ya.
Selain jam tangan, kemudian tadi juga ada tas mewah.
Ada juga koleksi perhiasan mewah.
Ada satu set kalung berlian langka 22 karat.
Satu set kalung berlian langka ini.
Dari semua total nilai perhiasan Rosmah.
Ditaksir harganya sampai dengan 400 miliar rupiah.
Itu tadi kira-kira beberapa koleksi.
Mulai dari perhiasan, kemudian jam tangan dan juga.
Tas yang dimiliki oleh Rosmah Mansor.
Istri dari mantan Perdana Menteri Malaysia, Najib Razak.